Masih anak-anak, masih kecil, dia kan belum paham masalah ini, ya kan? Ya, emang Nino salah, Ma. Harusnya.
Ngomong seperti itu ke Rena. Dia kan sudah janji.
Kita kan harus nganter Nino.
Ke kantor, ya kan?
Pulang dulu ya, Om Baik kan harus kerja.
Kita pamit ya.
Hati-hati Om Baik, aku bantuin ya.
Aku bukan anak om.
Aku anaknya papa mama.
Kita permisi ya.
Tuh, udah pada pulang?
Tolong jagain Rena.
Kita tunggu mama ya.
Udah sampai di mobil, oke?
Ya, udah sampai.
Ternyata masih berat ya, Pak.
Menerima kenyataan kalau anak sendiri.
Tidak mengakui ayahnya.
Rasanya apa yang sudah aku capai hari ini hanya sia-sia, Pak.
Kamu tuh gak pantas ya berkata seperti itu di depan.
Hanya kelepasan.
Ya apa pun juga, Mas.
Harusnya kamu gak boleh ngomong kayak gitu di depan Rena.
Kita udah buat perjanjian loh.
Tapi kamu udah melanggar perjanjian itu.
Untuk masalah ini mungkin aku dan Mas Al akan berpikir untuk 1000 kali lagi.
Untuk ketemuin kamu sama Rena.
Udah gak bisa.
Kok Andin kerasnya kayak gitu sih ke Nino?
Ya kalau Rena itu kan masih anak-anak, masih kecil.
Dia kan belum paham masalah ini.
Benar dia bos Anda.
Kamu pikir saya bodoh?
Buat neror keluarga kamu.
Saya nggak kenal Dennis.
Itu nomor bodong yang saya beli.
Siapa yang terdaftar.
Tidak usah bohong dengan saya.
Siapa Denny Setiano?
Terus mau kamu apa sekarang?
Anda jawab jujur.
Ulangi sekali lagi.
Hanya punya mulut kan?
Kalau ada informasi apa pun kabari saya.
Good. Gak akan.
Ma, aku tahu kamu gak nyaman dengan kehadiran Irfan.
Ayo coba kita hargain sedikit perasaannya Irfan lah.
Harusnya dia yang menghargai perasaan aku, Pak.
Ngapain dia tiba-tiba ngebahas soal pembunuhan itu?
Pasti dia kepengen kamu itu cerita yang sebenarnya soal pembunuhan itu.
Kalau yang salah itu adalah Elsa.